Lu belum makan kan?
Kita makan dulu ya.
Lo harus makan.
Supaya lu gak sakit.
Nanti kalau lu sakit siapa yang jagain Tanti?
Aku juga gak mungkin bilang.
Kalau Tanti marah saat melihat aku sama Haris.
Aku mau ketemu dosen di sini.
Ngeliat Tanti jatuh dari tangga.
Ya Allah, Tanti.
Terus nanti ngapain juga ada di sini?
Nggak tahu, Ndi.
Tanti sadar.
Lu sendiri ngapain di sini?
Gue nembus obat, Mas.
Ini Tanti kenapa, Rik?
Dia jatuh, Riz.
dini bantu ndi
Kenapa dia bisa sampai jatuh dari tangga?
Dan kenapa sampai harus dioperasi?
Kenapa kalian semua diam aja?
Saya perlu bicara dengan suaminya Bu Tanti.
Saya dok suaminya.
Bisa bicara di dalam?
Saya ibu mertuanya, dok.
Saya juga berhak tahu apa yang terjadi pada menantu saya.
Kita tunggu sini aja ya.
Gimana keadaan mantu saya, dok?
Operasi sudah dilakukan.
Tapi kami terpaksa harus mengangkat rahimnya Ibu Tanti.
Sesuai dengan persetujuan suaminya.
Kamu kasih persetujuan untuk angkat rahimnya Tanti.
Ada jalan lain.
Nanti banyak sekali mengeluarkan darah.
Dan dokter juga baru bilang.
Ternyata selama ini ada tumor yang tumbuh di sekitar rahimnya Tanti.
Dan jatuhnya Tanti itu membuat rahimnya turun.
Kondisi dia parah, Ma.
Dan ini jalan satu-satunya.
Kamu ngerti gak?
Diangkatnya rahim Tanti.
Itu artinya seumur hidup dia gak akan pernah bisa punya anak.
Kamu tenang dulu ya, sayang.
Semuanya akan baik-baik aja.
Aku punya rahim saja.
Haris gak peduli sama aku.
Apalagi sekarang rahimku diangkat.
Aku gak sempurna lagi sebagai wanita.
Gue turut berduka ya.
Atas yang menimpa.
Mau ke mana, Ri?
Kenapa aku bisa seperti ini, Ma?
Haris pasti akan makin menjauhi aku.
Tidak ada seorang pun yang akan.
Mau mempunyai istri yang mandul.
Seperti aku, Ma.
Kamu jangan bicara seperti itu.
Haris gak akan berbuat seperti yang kamu pikirkan.
Sekarang kamu bilang dulu sama mama.
Apa yang terjadi?
Kenapa kamu ada di sini?
Aku ke sini untuk menemui Haris, Ma.
Aku mau memperjuangkan cinta aku.
Seperti yang mama bilang.
Riri membuat aku seperti ini sekarang.
Tangga. Sekarang kamu bilang dulu sama
Ada di sini. Siapa?
Kayak gini. Aku ke sini.
Aku mau memperjuangkan cinta aku.
Seperti yang mama bilang.
Tapi Riri, Ma.
Riri yang membuat aku seperti ini sekarang.
Dia mendorong aku di tangga.
Biar aku kasih pelajaran perempuan itu.
Lu belum makan kan?
Kita makan dulu ya.
Lo harus makan.
Sakit.
Nanti kalau lu sakit siapa yang jagain Tanti?
nanti kalau lu sakit siapa yang jagain tanti